Informasi lain, Saudara, Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Mansyur Muhammad Dunda Limboto di Gorontalo terbakar.
Suara dentuman keras sempat beberapa kali terdengar dari lokasi kebakaran.
Kebakaran berasal dari salah satu gedung yang ada di rumah sakit tersebut.
Angin yang berembus kencang membuat api dengan cepat membesar.
Bahkan sampai terdengar beberapa kali suara dentuman keras.
Para pasien dan keluarga yang saat itu ada di ruang perawatan panik dan langsung berlarian untuk mencari tempat yang aman untuk menyelamatkan diri.
8 unit pemadam kebakaran dari Pemkab Gorontalo maupun Pemkot Gorontalo dikerahkan ke lokasi.
Baru bisa dipadamkan 2 jam kemudian.
Tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini.
Namun kebakaran sempat membuat panik seluruh pasien di rumah sakit.
11 pasien cuci darah di ruang Neuro Center terpaksa harus dievakuasi.
Karena kejadian ini kan barusan.
Tapi yang paling penting adalah alhamdulillah pasien-pasien terselamatkan.
Dan sekarang mereka sudah mulai masuk ke dalam lagi.
Yang kedua, kebakaran ini sudah kita bisa kendalikan.
Kemudian yang ketiga, semua berkas-berkas, peralatan banyak yang sempat kita bisa selamatkan.